Calon Presiden Pemilu 2024 Ganjar Pranowo menegaskan dirinya tidak akan menjadi bagian dari pemerintahan mendatang.
Ganjar juga menyebut PDIP kemungkinan akan berada di luar pemerintahan.
Ganjar menegaskan tidak akan menjadi bagian dari pemerintahan mendatang, termasuk jika ada tawaran menjadi menteri.
Wapres ke-10 dan ke-12 RI Jusuf Kalla mengingatkan pentingnya oposisi untuk mengawal pemerintahan.
Memang kebersamaan yang dibangun merupakan hal yang baik sebab Indonesia terlalu besar jika ditangani segelintir pihak.
Namun oposisi penting untuk penyeimbang dan mengawal pemerintahan.
Menuju ke kebersamaan, persatuan yang baik bangsa ini.
Karena bangsa ini kan terlalu besar untuk ditangani sendiri dan.
Tapi bagaimana perlu juga ada posisi supaya ada mengoreksi.
Tapi perlu juga pemahaman.
Seperti saya katakan, politik memang satu masalah.
Tapi kondisi masyarakat dan apa yang kita hadapi bisa lebih berat daripada masalah politik.